Penghapusan kelas 1, 2, dan 3 dalam BPJS Kesehatan yang akan diganti dengan kelas rawat inap standar pada 2020.
Dilakukan pemerintah sesuai dengan Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2004 tentang Sistem Jaminan Sosial Nasional.
Dengan demikian, nantinya hanya ada dua kelas kepesertaan program, yakni penerima bantuan iuran atau PBI dan non-PBI.
Segmen peserta penerima upah dan pekerja bukan penerima upah atau mandiri tergolong dalam non-PBI.
Kelas standar ini juga yang akan membedakan ketentuan luas kamar dan jumlah tempat tidur di rumah sakit yang menjadi mitra BPJS Kesehatan.
Selain untuk memperbaiki ekosistem JKN, Dewan Jaminan Sosial Nasional atau DJSN mengakui.
Penerapan ini bertujuan meningkatkan kewajiban membayar iuran dari peserta bukan penerima upah.
Yang selama ini paling besar menunggak atau sebanyak 18,7 juta orang.
Nah, tentu ini kita harapkan ketika ada kelas standar, kemudian kan ada tentu juga ada kebijakan lain yang harus kita dorong ya.
Agar kolektabilitas dari peserta PBPU ini bisa semakin meningkat, Mbak.
Tetapi untuk KR KRIS JKN ini, kita ingin mendorong adanya pertama adalah perbaikan mutu, yang kedua adalah

Kita harapkan misalnya bagaimana tidak ada perbedaan mutu di antara para peserta gitu kan.
Bagaimana mendorong keselamatan pasien, bagaimana mendorong dari mutu JKN ini akan lebih baik lagi.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia mengingatkan pemangku program JKN agar berhati-hati dalam menerapkan amanah undang-undang ini.
Pertama, harus memperhatikan perbedaan kualitas rumah sakit di perkotaan dan daerah.
Yang kedua, besaran iuran kelas standar harus mempertimbangkan.
Aspek kemampuan membayar, khususnya dari peserta mandiri.
Dengan kelas standar, artinya yang kelas 1 turun sedikit, yang kelas 3 naik.
Jadi mungkin di tengah-tengah akan diambil standarnya.
Ini yang kemudian akan sangat berat kalau tidak memperhitungkan aspek daya beli bagi kelas 3, khususnya untuk kelas mandiri.
Karena yang krusial di sini sebenarnya hanya kelas mandiri.
Tetapi kalau nanti idealnya adalah berdasarkan tarif real cost dan kemudian disubsidi oleh negara, itu menjadi dua hal yang berbeda.
Kalau berdasarkan real cost hitung-hitungan yang diusulkan oleh Kemenkes ataupun oleh BPID, itu tentu sangat dinamis.
Karena setiap tahun akan mengalami perubahan sesuai dengan inflasi, ya dolar dan segala macam.
Tapi kalau berdasarkan tarif yang dihitung jalan tengah,
Dalam arti kemudian nanti ada intervensi pemerintah, ya ada subsidi dan segala macam.
Ya tergantung keberanian pemerintah untuk menerapkan tarif berapa rupiah dengan kelas standar itu.
Plus berapa pemerintah punya uang untuk memberikan subsidi.
DJSN masih menghitung tarif iuran yang ideal untuk kelas standar itu.
Adapun dari sisi mitra, DJSN telah melakukan penilaian terhadap 1.916 rumah sakit.
Dari 4.009 rumah sakit peserta,
Di seluruh Indonesia.
Penerapan kelas standar pun akan dilakukan secara bertahap.
Jadi memang sampai sekarang kita belum bisa memutuskan.
Mbak Desi ya, terkait dengan berapa sih besar iuran untuk program JKN ke depan.
Karena apa? Karena tadi kami sampaikan bahwa manfaat itu ada dua kan.
Manfaat medis dan manfaat non medis.
Manfaat medis yang sekarang disebut dengan KDK, kebutuhan dasar kesehatan.
Sekarang masih berproses di Kementerian Kesehatan.
Kemudian yang KRI JKN, KRIS JKN ini di penanggung jawabnya adalah DJSN.
Nah, tentu setelah manfaat ini keduanya selesai, tentu kemudian kita harus menghitungkan.
Menentukan berapa besaran iuran yang harus ditetapkan ke depannya.
DJSN masih terus memproses rencana tersebut dan akan melakukan uji coba pada 2022.
Sebelum menerapkannya pada 1 Januari 2000.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.